Sembarangan aja lu ngomong, asal mangap aja.
Gua ngajarin lu bener, tau nggak? Enak.
Aja lu mulai berani doraka lu sama gue.
Lu, hah? Lu nggak tahu lu. Ini gua.
Punya cakar setan, cakar macan, gue cocol muka lu.
hei dasar muka gile lo
Waduh, apaan sih Laura? Hah? Laura, ngapa? Cucu bune.
Parah, kurang asem banget lu. Gila lo, baju kesukaan gue diaur-aur. Hei, dasar muka gile lu. Anak kurang ajar lu. Aduh, hancur, hancur dah. Kesian pisan sama gua lu.
Aduh, nggak nyangka Jember cepet juga datang ke sini.
Memang sih saya minta maafnya.
Belakangan ini teh saya jarang beredar.
Ya maklum, keponakan kesayangan orang teh lagi tinggal sama saya.
Oh iya, nggak apa-apa kok, Jeng.
Datang juga kan saya ke sini.
Ya sekali lagi maafnya.
Biasa, paling masih di jalan.
Ah, selalu kebiasaannya telat.
Arisan saja telat.
Sok atuh diminum boleh nya?
Aya nu pecah.
My gosh, aku gak sengaja, sorry.
Lu bener-bener keterlaluan ya anaknya.
Tadi lu jangan ikut gua lu kalau bikin malu begini.
Kata juga apa lu jangan sok ikut-ikutan dah.
Nyabak rumah orang kaya ngecap pecah lagi.
Ya ampun, itu kan pot kesayangan saya.
Kagak sengaja, Bu.
Sekalian, soalnya saya mau nganterin cucian nih, Bu nih.
Jadi mungkin anak saya mau bantuin gitu buru-buru.
Jadi nabrak pot ibu dah tuh, Bu.
Ya udah kalau gitu masuk aja deh.
Eh, kamu jangan masuk deh.
Nanti pajangan kristal saya pecah lagi.
Ikut. Ikut, ikut, jangan masuk.
Sono keluar, keluar, keluar.
Ya ilah ilah.
Eh, bandel masih lu keluar.
Norak banget sih lu.
udah diam lu situ lo
Situ lo.
aduh aduh aduh
Gusti eta beungeut si.
Masih nyuci maneh teh?
Minta maaf sama orang, sok.
Ngadenge sekali deui coba.
Gelonya maneh masih nyuci.
Jeng, jeng Diana.
Kudu hati-hati sama awewe ieu teh.
Kerjanya teu becus pisan.
Baju urang teh disetrika sampai angus kabeh.
Mentang tuh lidah kagak betulang.
Saya juga ingat kayak gitu.
tapi kan saya udah minta maaf mas itu
Iya, tapi Mama masih sakit hati.
Masih real real pisan.
Tapi kan sudah minta maaf sama situ.
Jangan begitu.
Udah deh, jangan berantem.
Dasar tuh perempuan kurang ajar banget.
Gua kan turunan kemacan Kemayoran.
Kalau gue gebrak mukanya gue robek.
Nya, what happened to you?
Muka lu happen.
Ngomong dari tadi hepan hepan mulu.
Gue udah begah dengerin omongan bule lu.
Kagak ada hasilnya.
Gue pikir-pikir tuh manusia tuh bukan manusia beneran.
Turunan dedemit tuh.
Gue empet ngeliat muka dia.
Saking aja tuh manusia.
Kok Nya bisa fighting sih sama ibu-ibu itu?
Ngomong susah banget sih lu.
Nya, aku tuh ngomong kenapa berantem sama ibu-ibu itu?
Ya, ngomong aja deh.
Ngomong dong yang becus lo.
Lidah lu keselip mulu sih.
Aku mau kok dengerin.
Tahu gua mah kalau baju nganten kagak perlu ditriska.
Setahu gua mah nih.
Kalau baju nganten di laundry.
Di sana ada yang gosok.
Ini mah ngerjain gua aja.
Kacau nih urusannya.
Pekerjaan satu beres.
Waduh, dia ngebut.
Kacau udah urusannya ya.
Gue dipecat pisan nih.
Minta ampun Bu Mary.
Ah!
Lah.
Amuski ayah.
Siga jendela.
Terus terang aja nih, Bu.
Cuma sebentaran doang, Bu.
5 menit juga kagak.
Pas balik lagi tahu-tahu ngebul.
Tuh baju ibu yang saya gosok.
Eh, dia bolong, Bu.
Terus terang aja, Bu.
Saya mau sumpah deh biar saya kaya.
Ada apa, darling?
Wah, ini jadi petanda buruk.
Mas, jadi Mas.
Mas, jangan pergi, Mas.
Gua nih sakit hati tau nggak?
Gua dimaki-maki tempat banyak orang.
Malunya 17 setan, tau nggak?
Cuma lantaran apa?
Lantaran gua kagak sengaja.
Dia masih kagak percaya sama gua.
Muka demek juga tuh manusia.
Saking aja tuh orang.
Kalau bukan orang, tahu sendiri, gue bejek dia.
Gue dimaki-maki udah dipecat lagi gitu.
Nggak dimaafin juga.
Kalau aku jadi Tante Merry ya, udah aku remes-remes tau nggak?
Rasanya kuping gua nggak budek.
Lu berani sama gua?
Eh, ini gua malu yang brojolin lu.
Sembarangan aja lu ngomong asal mangap aja.
Gua ngajarin lu bener, tau nggak?
Enak aja lu mulai berani doraka lu.
Lu mau terasa?
Ini gue punya cakar setan.
Sembarangan aja lu.
Gue tempeleng bolak-balik lu.
Oke, lagu berikutnya.
Aku akan mempersembahkan buat kamu.
Aku nggak tahu nama kamu siapa.
Tapi judul lagunya adalah.
musik yang kecilin

Lilin. Telinga Bapak bisa pecah nih. Buka dong, buka. Aduh, bokap alasan apaan sih?
Eh, bokap.
Ini musik itu musik rock.
Gue kan mau jadi.
Ya jadi gue harus sering-sering denger musik kayak gini.
Hai, dengerin ya.
Gara-gara musik kamu terlalu keras itu.
Bapak sampai salah jahit.
Kalau itu kamu nggak mau berhenti musiknya.
Gini, tadi gue tuh lagi latihan nyanyi nih.
Supaya cewek-cewek tuh pada suka sama gue.
Mana ada cewek sekarang itu suka dengan musik gombrang-gambreng kayak begitu.
Yang suaranya kayak gempa bumi.
Lihat nih ya.
Sekarang cewek-cewek itu suka sama lagu-lagu kayak gini.
Nih lagu-lagu laki banget.
Nggak kayak lagunya bokap melo-melo gitu.
Nggak laki banget, nggak laki-lakinya.
Sudah, kamu nggak usah terus-terusan mikirin cewek-cewek itu.
Pikirin aja itu cewek tajir yang kamu kencanin.
Yang modalnya dari Bapak.
Aja belum, gimana kencan?
Wah, gila mobilnya keren.
Jadi sekarang yang ini ya.
Habis itu masuk malam.
oh yang ini
Oh, yang ini.
Jason berapa?

Sialan, gue pikir tuh cewek.
Gue pikir gue dapat mobil mewah beneran.
Ternyata cuma mimpi.
Apa mimpi ini pertanda baik buat gue?
Kayaknya gue harus cepet-cepet nih cari cewek tajir.
Kalau enggak, uang yang Babe kasih buat kencan ntar diambil lagi sama Babe.
Bisa berabe gue.
Na na na.
Nah, udah mantep. Tep.
Laura, sini deh, lihat.
Keren kan? Gue udah kayak Pragawati.
Heh, terlalu lu ya.
Jantungan lo, heran liat gue cantik.
Bukan bersyukur punya emak cantik.
Mau ke mana kok bajunya kayak gitu sih?
Dandanannya juga aneh.
Lu muda-muda udah pikun, ha?
Eh, kata temen lu kan mau makan malam di rumah temen lu yang namanya siapa ya?
Tuh, yang anak gedongan.
Boleh dong gue ikut, ya nggak?
Ya enggak? Penampilan, penampilan udah keren.
Mendingan kita nggak jadi pergi aja ya.
Soalnya aku tuh baru ingat rumahnya jauh banget.
Lagian kemarin waktu ditawarin makan di situ kayaknya cuma basa-basi aja deh.
Bukan karena apa-apa.
Lu kebangetan amat.
Kan yang acara dia bukannya lu.
Mau basa-basi kek, mau bahasa bisi kek, terserah.
Gue nggak pikirin. Yang penting gue bisa kenalan sama orang Gedongan.
Siapa tahu gue salaman sama orang kaya.
Akhirnya gue bisa jadi kaya ketularan.
Bukannya lu yang enak.
Terlalu banget lu belum kaya aja udah pelit, bagaimana udah kaya lu sama gua?
Bisa diusir kali gua.
Doraka lu sama gua.
oh apaan sih nya
Apaan sih, Nya?
aneh tau malu maluin
Nya, ngapain sih pakai baju kayak

jangan sampai nya ketemu sama tante mary

tante mary aku mau pergi
aku mau pergi
Pisan.
aku mau pergi
Duh.
aku mau pergi
aku mau pergi
Ini jangan.
aku mau pergi
aku mau pergi
Nyak.
aku mau pergi
Tante Merry.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
No.